Sudah dibuat deg-degan karena kesimpangsiuran berita konser Coldplay di Jakarta.
Mulai dari menggoda dengan memutar video promo konser tur dunia Music of the Spheres.
Hingga akhirnya merilis tanggal 15 November 2023 sebagai tanggal resmi konser Coldplay di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Pihak promotor pun telah merilis denah pembagian kategori tiket serta harganya.
Terbagi menjadi 11 kategori, tiket konser Coldplay dibanderol mulai dari harga Rp800.000 hingga 11 juta rupiah.
Nonton konser 11 juta, pastinya dapat pengalaman yang berbeda dong ya.
Kategori Ultimate Experience yang dibanderol seharga 11 juta rupiah ini merupakan paket khusus untuk tiket Cat One.
Yang akan mendapatkan tur ke backstage.
Mendapatkan merchandise eksklusif.
Juga berkesempatan mendapatkan foto yang diambil oleh fotografer profesional.
Kalau belum mampu beli tiket Rp11 juta,
Promotor juga menyediakan kategori My Universe yang dijual seharga 5,7 juta rupiah.
Pemegang tiket kategori ini akan mendapatkan tiket standing festival dengan sejumlah keuntungan.
Termasuk akses masuk venue lebih awal hingga merchandise.
dan perlu diperhatikan
Dan perlu diingat.
Dan biaya tambahan lainnya sebesar Rp70.000.
Bisa gitu ya.
Dengan besarnya antusiasme warga Indonesia yang ingin memperebutkan sekitar 50.000.
Perang untuk mendapatkan tiket pun pasti tidak terhindarkan.
Hal ini pun dimanfaatkan dengan banyaknya jastip untuk mendapatkan tiket Coldplay.
Namun harus hati-hati dengan adanya penipuan ya.
Pihak promotor pun telah memperingatkan.
Tiket resmi hanya akan dijual dari web coldplayinjakarta.com.
Dan tidak dijual di tempat lain.
Bukan hanya jastip.
Hal ini pun dimanfaatkan oleh salah satu tempat penitipan anak.
Yang menawarkan jasa titip anak ketika konser Coldplay sedang berlangsung. Okay. We had a very good.
Sudah siap lompat-lompat sama Mas Chris Martin?
Mari berjuang untuk mendapatkan tiketnya dulu di tanggal 17.